Bapak, Pak, Pak.
Eh, ada apaan sih?
Ada Maipah marah-marah.
Lu yang mau beli tanah gue.
Bener, bukan saya, Mak.
Bener bukan saya, Mak. Mau ke mana lu? Aduh. Yang marah.
aduh yang marah marah di depan b
Tadi saya lihat Pak Muhyiddin sama calon menantunya.
Udah memantau kebunnya Mak.
Ndri, ini tuh masalah harga diri, Ndri.
Lo mau kan?
Kalau lo gak bantuin gue.
Gue bisa malu besar.
Makanya kakak itu jangan suka bohong sama cewek.
Ih, lihat aja contohnya di internet.
Gitu aja bingung.
Pinjam HP dong.
Bilang aja dari awal itu gak punya kuota.
Gak usah pura-pura pakai nanya segala.
Kalau datang gue langsung pinjam HP.
Sepi.
Kamu teh.

Iya, cuma mau tanya.
Kurang berapa kali angsuran lagi?
Kan Tina teh udah kasih tahu 8 kali lagi.
Nggak perlu Tina teh buka buku catatan. Tina teh udah inget.
Kamu teh bawa apaan?
Kiriman dari emak buat Bu Puput.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi Nyong juga nggak tahu ini apa.
Emak gak ngasih tahu.
Ini juga gak tahu minuman apa.
Tadi dikasih ramuan sama emak.
Udah ya, Tin, Inyong permisi dulu.
Tadi mak bilang itu suruh buru-buru dikasih.
Biar khasiatnya nggak hilang.
Permisi, assalamualaikum.
Akang, Akang ngapain sih tadi negur-negur si Selvi?
Dia ngasih senyum ke Akang.
Iya, Mama cantik.
Dia sengaja begitu buat pamer.
Biarin dia pamer.
Asal jangan kita.
Akang ngebelain dia.
Akang tahu nggak sih, dia sengaja lewat di sini.
Ya iyalah ngeliat.
Sekarang Andri tahu.
Dan bisa ngelupain Selvi.
Akang tuh gak punya perasaan ya.
Kasian Andri, Kang.
Akang setuju sama Mama.
Besok-besok akan baik sama keluarga mereka.
Ngelihat juga nggak boleh.
Iya, Mama cantik.
Kalau Akang ditegur duluan, jangan balas.
Iya, pokoknya Akang setuju sama Mama.
Berarti Akang punya pendirian.

Bang, nanti kalau Empi nikah.
Nikah, rumah sepi dong.
Aja lu.
Si Akang.
Neng jangan begitu dong, aku jadi nggak enak. Bukan sekali dua kali aku kayak gini.
Aku udah terbiasa kok. Iya, Bang. Ampi minta maaf ya.
Neng biasa aja dong, gak usah minder sama aku. Neng aku dandanin biar cakep, biar pede.
Jujur, aku tuh terima Neng apa adanya.
Neng jangan sedih ya.
Muhyiddin! Muhyiddin! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhyiddin! Keluar lu! Mak. Malam ini bapak lu.
Panggil dia keluar. Ada apa, Mak? Diam lu. Iya, Mak. Kayak kenal suaranya ya, Bang.
Panggil dia keluar.
Berani-beraninya dia lihat tanah gue. Panggil bapak lu. Panggil. Cepetan. Bapak.
Pak. Bapak. Pak. Bapak. Pak, Pak.
Ada apaan sih? Ada Mbak Ipah marah-marah.
Lu yang mau beli tanah gue? Enggak, Mak. Bener, bukan saya, Mak. Bener, bukan saya, Mak. Mau ke mana lu?
Ada yang marah-marah di depan be.
Keluar lo! Jangan cuma berani sama mantu gue. Nih, hadapin gue.
Berantem sama Bang Muhyiddin.